Usapan terakhir Endang di peti jenazah.
Jadi salam terakhirnya untuk sang putra.
Dimakamkan di pekuburan Yayasan Budi Luhur.
Namun ketegaran Endang.
Begitu jasad sang putra.
Diturunkan ke liang lahat.
Endang bahkan seolah terus berbicara.
Pada jasad sang putra.
Mendiang Agung gugur usai memandu penerbangan terakhir.
Dari Bandara Mutiara Sis Al Jufri.
Palu saat gempa Jumat petang lalu.
Keluarga melalui Gunawan.
Mengaku bangga dengan sosok pemuda.
Yang baru berusia 22 tahun ini.
Kenaikan tingkat jabatan luar biasa.
Berupa kenaikan tingkat jabatan.
Dua tingkat lebih tinggi dalam keputusan direksi.
Selain kenaikan pangkat dua tingkat,
Mendiang Agung ditetapkan sebagai
Nama Agung juga akan dibawa ke Forum Asosiasi Air Traffic Controller Internasional.
Untuk diusulkan sebagai pahlawan ETC.
Dunia.